Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected bersama saya Rian Hasri dan rekan saya Tiffany Raitama yang berbaju merah. Tiffany
Kenapa saya bahas baju merah? Karena merah itu biasanya identik dengan hal-hal yang dilarang.
Iya dong, lampu merah nggak boleh terobos kan?
Nah, termasuk yang juga dilarang itu ialah melakukan kejahatan. Bisa, bisa.
Dan untuk mengantisipasi terjadinya kejahatan jalanan seperti geng motor yang marak terjadi.
Petugas Polres Metro Jakarta Pusat melakukan patroli di wilayah Jakarta Pusat.
Nah, ada tim Alpha Push bersenjata lengkap membubarkan tempat nongkrong anak motor.
Bersenjata lengkap dan menggunakan kendaraan bermotor.
Tim Alpha Pus Polres Jakarta Pusat melakukan patroli malam di kawasan Jakarta Pusat.
Salah satu sasaran adalah tempat nongkrong para kelompok pecinta motor yang rawan tindak kriminalitas.
Dari kawasan Kemayoran, petugas melakukan penyisiran dan menegur kelompok penggemar motor.
Tim Alpha Push juga sengaja membubarkan paksa dan meminta mereka untuk tidak berkerumun.
Untuk meminimalisir terjadinya tindakan kriminal di malam hari.
Patroli ini sengaja dilakukan untuk mengantisipasi tindak kejahatan seperti perampokan,
Begal motor, dan juga aksi kriminal geng motor.
Tujuan giat sendiri adalah antisipasi terhadap kejahatan jalanan yang rawan naik.
Terutama pada saat bulan Ramadan, meliputi jambret.
Juga mengenai antisipasi terhadap geng-geng motor yang sedang marak.
Dan balap liar yang sering terjadi di jalur-jalur protokol.
Yang notabene adalah itu kawasan yang harus steril.
Dan merupakan jalur lintasan utama bagi para pejabat negara maupun pejabat pemerintah.
Patroli tersebut juga dilakukan di kawasan Istana Merdeka dan juga wilayah objek vital lain.
Patroli ini sendiri akan terus dilakukan secara rutin hingga Jakarta Pusat benar-benar steril.
Dari tindak kejahatan jalanan.
Galih Putra, Jakarta.
kawasan ini akan terus dilakukan dengan keinginan dari pemerintah

kawasan ini akan terus dilakukan dengan keinginan dari pemerintah
Puspolres Jakarta Pusat kembali melakukan patroli untuk menciptakan rasa aman.
Bagi warga di bulan Ramadan. Lalu seperti apa kegiatan tersebut?
Sudah ada koresponden Arya Dita Utama.
Saya jamin sahur Anda pagi ini akan terasa berbeda.
Karena Anda beberapa jam belakangan begitu mengikuti kegiatan dari tim Alpha Pus Polres Jakarta Pusat.
mungkin boleh di share
Share ke kami, ke pemirsa juga.
Seperti apa sih kegiatannya dan bagaimana atau ke wilayah-wilayah mana saja?
Yang jelas kan memang ini untuk menekan angka kriminalitas khususnya di bulan suci Ramadan ini.
Ya, halo, selamat pagi Tiffany dan juga Rian yang ada di studio.
Memang meskipun saat ini telah memasuki bulan Ramadan,
Tapi hal itu bukan lantas artinya tindak kejahatan justru menurun.
Bahkan saya memperoleh data di sejumlah tempat justru.
Ada kecenderungan untuk menaik.
Dan untuk mengantisipasi hal ini,
Memang sejumlah Polres juga telah menyediakan sebuah tim reaksi cepat.
Untuk dapat menanggulangi segala macam hal-hal yang mengganggu Kamtibmas itu sendiri.
Misalnya di daerah Kota Depok ada tim Jaguar.
Kemudian di Jakarta Utara ada tim Tiger.
Kemudian di Jakarta Barat ada tim Barat.
Untuk Jakarta Pusat sendiri, tempat saya berada,
Ada yang namanya TAP atau TAP.
Yaitu tim Alpha Push.
Dan memang tadi saya mengikuti kegiatan mereka.
Tadi saya sempat keluar sekitar
Jam 2 pagi.
Tadi memang keliling wilayah kota Jakarta Pusat.
Dan kami menemukan beberapa macam tindak pelanggaran.
Misalnya tadi ada sejumlah orang-orang yang nongkrong.
Ada juga misalnya tadi ada pekerja seks komersil yang akhirnya diamankan.
Dan untuk mengetahui informasi lebih banyak mengenai tim Alpha Push ini sendiri,
Saya akan berbincang dengan kepala tim itu sendiri.
Yaitu Inspektur 2.
Maksud saya Inspektur 2.
Halo, selamat pagi Pak Wildan.
Selamat pagi, Mas.
Pak Wildan, bisa ceritakan sedikit nggak?
Apa sih ini TAP itu sendiri, latar belakangnya seperti apa?
TAP sendiri adalah tim Alpha Push yang dibentuk oleh Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Komisaris Besar Polisi Dr. Andes Yudi Aryo Seto.
Dengan maksud dan tujuan untuk menekan angka kriminalitas yang ada di wilayah Jakarta Pusat.
Mengingat Jakarta Pusat merupakan wilayah sentral.
Pusat ekonomi, pusat pemerintahan, semuanya ada di Jakarta Pusat.
Untuk itu, untuk mencapai keamanan di Jakarta.
Maka dibentuk sebuah gagasan dan dibentuklah akhirnya sebuah tim.
Tim Alpha Plus ini untuk mengurangi tindak kejahatan yang ada di Jakarta Pusat.
Maupun gangguan-gangguan lain yang timbul.
Semisal tawuran antar kelompok masyarakat.
Balap liar maupun geng-geng motor yang akhir-akhir ini meresahkan di berbagai wilayah.
Kalau misalnya untuk Jakarta Pusat sendiri,
Apa sih sebenarnya ancaman untuk Kamtibmas sendiri yang paling banyak dihadapi?
Yang paling banyak dihadapi.
Tergantung kondisi wilayah masing-masing per polsek.
Jadi kita bisa jelaskan bahwa di Polsek Johar Baru.
Itu sangat rawan dengan adanya tawuran antar warga.
Bahkan antar RT pun bisa tawuran di wilayah Johar Baru.
Kemudian di wilayah Sawah Besar.
Dapat kita lihat bahwa Sawah Besar adalah lintasan yang strategis.
Dari Gambir, dari Jakarta Utara, dari Jakarta Timur semuanya akan lewat.
Kemudian di wilayah Gambir.
Wilayah Gambir sendiri kita tahu bahwa merupakan ring satu istana.
Di mana akhir-akhir ini sering terjadi balap liar.
Di mana balap liar itu melintasi ring 1 kawasan istana.
Tentu hal ini harus kita cegah.
Mengingat ring 1 istana adalah wilayah yang steril.
Merupakan jalur presiden, jalur pejabat negara, pemerintah.
Serta jalur masyarakat yang akan melaksanakan kegiatan sehari-hari.
Bisa ceritakan sedikit ya, saya lihat senjatanya cukup lengkap ya.
Tadi bahkan juga menggunakan motor juga ya. Bisa.
Kenapa dibutuhkan seperti itu, kalau boleh tahu?
Dibutuhkan sepeda motor pertama untuk menunjang kecepatan.
Seperti tadi Bapak lihat mengenai kita membubarkan aksi balap liar.
Seperti kita lihat bahwa mereka rata-rata menggunakan motor dengan cc tinggi.
Nah, kebetulan motor trail kami juga menggunakan CC tinggi.
Jadi bisa untuk mencegah hal tersebut.
Untuk mobil kita gunakan sebagai mobil komando.
Apabila kita mengamankan orang-orang, maka kita akan memasukkan ke dalam mobil.
Ini untuk menunjang tugas ya, selama bertugas ya.
Dan selama kegiatan kita menggunakan motor dan mobil.
Baik, untuk bulan Ramadan ini sendiri, apakah ada kecenderungan untuk peningkatan tindak kriminalitas?
Atau justru menurun atau gimana, boleh tahu?
Untuk tindak kriminalitas dari tahun ke tahun, bulan Ramadan akan selalu meningkat.
Namun berkat antisipasi kita dari Polres Jakarta Pusat.
Alhamdulillah kemarin minggu lalu kita berhasil mengamankan 4 buah senjata api.
Di mana ada satu senjata organik dan tiga rakitan.
Kemudian kita dapat mengamankan pelaku-pelaku tawuran, pelaku pengeroyokan terhadap warga-warga.
Yang sedang berjualan di daerah Kemayoran dapat kita tangkap juga.
Kemudian kita dapat meminimalisir terjadinya balap liar yang ada di sekitar.

Kemarin sudah kita bubarkan juga, apalagi ketika malam minggu.
Ataupun malam Sabtu itu rame-ramenya berhasil kita cegah, koordinasi dengan semua pihak.
Kita tutup jalan, hanya kita beri jalur sedikit sehingga mengurangi tindak balap liar tersebut.
Terjadi di ring 1 istana.
Yang tadi cukup mengagetkan bagi saya, ternyata juga masih ada pekerja seks juga yang berkeliaran.
Itu apakah terus akan dipantau juga atau gimana kalau?
Jadi selama Ramadan ini kita tidak hanya menekan angka kriminalitas yang ada.
Kami juga melakukan langkah-langkah yang lain yang dapat mengganggu ibadah bulan suci Ramadan.
Di antaranya tadi kita lihat bahwa kami berhasil mengamankan dua orang.
Beserta satu yang diduga sebagai germonya.
Kemudian kita belum bisa menangkap yang lain karena sudah keburu melarikan diri.
Itu sebagai langkah antisipasi kita.
Agar masyarakat dapat melaksanakan ibadah bulan suci Ramadan ini dengan baik, dengan tenang, dan tanpa gangguan.
Dan pertanyaan terakhir, ini terkait dengan Ramadan.
Ini kan mungkin sebagian ada yang puasa ya.
Apakah dengan kegiatan ini mengganggu aktivitas berpuasa atau justru gimana sebaliknya?
Untuk aktivitas puasa kita tidak merasa terganggu karena kita bekerja dengan ikhlas.
Kita malam melakukan patroli dari setelah terawih sampai menjelang sahur.
Nah, di samping kita sahur.
Ulangi, di samping kita patroli, kita juga ketika waktunya sahur, kita akan melaksanakan sahur.
Bisa itu di Pecenongan, bisa di Menteng, bisa di Kemayoran, tergantung sasaran terakhir kita melakukan patroli.
Jadi around the road gitu ya.
Betul, selalu on the road sambil memantau wilayah.
Setelah kita sahur, kita kembali lagi mutar, kira-kira hingga pukul 5 sampai setengah 6, kira-kira situasi aman.
Baru kita melaksanakan kegiatan untuk istirahat dan melaksanakan kegiatan yang lain. Demikian.
Oke, baik. Terima kasih untuk penjelasannya.
Terima kasih juga untuk segala untuk mengamankan Kampung Dinas di Jakarta Pusat dan sekitarnya. Selamat bertugas kembali, Pak Wildan. Terima kasih.
Baik, tadi sekian wawancara saya dengan kepala tim dari TAP ini sendiri, tim Alpha Push yang disendirikan di Polres Jakarta Pusat itu sendiri.
Dan mungkin itu sudah sedikit gambaran untuk tambahan informasi bahwa memang anggota tetap ini sendiri terdiri atas sekitar 20 orang.
Maksud saya 10 orang, di mana mereka juga dibagi dengan tim pemberantas narkoba.
Sehingga mereka masing-masing terdiri dari 10 unit.
Dan mereka akan bekerja.
Khususnya pada malam hari untuk mencegah segala macam tindak kriminalitas untuk mengamankan warga DKI dan sekitarnya.
Begitu Tiffany dan juga Rian di studio.
Iya, Arya Dita Utama, dari pantauan Anda selama mengikuti proses patroli ini, sebenarnya yang paling banyak mungkin tindak kriminalitas yang terendus itu apa ya?
Karena kalau kita membandingkan data di tahun 2016 itu biasanya pencurian.
Apakah memang di awal-awal Ramadan 10 hari pertama ini memang juga datanya masih tidak terlalu jauh berbeda, yaitu pencurian yang meningkat?
Dan mungkin di daerah mana yang terendus pencurian itu meningkat, Dito?
Ya, untuk informasi kasus pencurian sendiri memang saya belum memiliki informasinya.
Tapi memang tadi sempat berbicara dengan kepala timnya juga menceritakan bahwa memang mereka dalam melaksanakan tugas yang mereka sendiri.
Terutama dalam bulan Ramadan sendiri tadi mendapatkan sekitar dua orang penjamret.
Dan memang itu merupakan kasus pencurian juga. Tapi memang saat ini yang menjadi fokus adalah tawuran.
karena memang justru tindak tawuran itu sendiri itu memang yang menjadi fokus
karena memang justru tindak tawuran itu sendiri itu memang yang menjadi fokus
jadi justru meningkat terutama pada bulan puasa
Karena memang hal itu dialasan karena memang banyak orang yang berkeliaran pada malam hari, sembari menunggu sahur, berbuka.
Dan juga banyaknya maraknya petasan untuk kembang api yang beredar yang dapat disalahgunakan misalnya untuk memicu keributan antara kampung.
Dan untuk itu, karena itulah memang tim TAP atau tim Alpha Plus sendiri memang sangat bersiaga untuk menghadapi itu.
Memang salah satunya ada misalnya di wilayah Johar Baru.
Dan memang selain itu juga untuk kasus balap liar, karena sebagaimana tahu itu merupakan suatu pelanggaran.
Adalah membahayakan mereka sendiri dan juga pengguna jalan yang lain.
Oke, intinya sih dengan adanya patroli ini, justru tadi kan kalau Dito bilang kan angka kriminalitas di bulan suci Ramadan justru jumlahnya meningkat.
Artinya bertambah kan dengan adanya patroli ini bisa menjaga suasana agar lebih kondusif, ada rasa aman juga.
Berarti yang penting juga Dito, Anda habis ini harus pulang, harus kembali ke kantor, jangan sampai Anda juga ikut kena patroli, kena razia.
Kenapa dia yang dirazia tahu?
karena dia masih berkeliaran
oh karena dia masih berkeliaran ya
so berapa dia berkeliaran
Terima kasih Dito atas laporan langsungnya.